Pak, nanti malam di rumah akan ada pengajian. Insya Allah Papa sama Mama ke sana ya. Tapi ini
Elsa lagi agak kurang enak badan, lagi agak demam. Jadi mungkin Elsa nggak ikut, cuman papa mama ke sana.
Ya Pak, aku ngerti mungkin karena cuaca lagi nggak mendukung dan mungkin pasti kecapean lah.
Apalagi kan habis dari pengadilan kan kemarin. Askara juga kan papa tahu sendiri, Askara kan udah.
Demam kan, tapi untungnya alhamdulillah udah turun. Kamu mau tahu jawabannya? Iya dong. Setelah kemarin kamu
Tinggalin aku gitu aja di depan pengadilan dan kamu cuekin aku buat ngurusin Andin.
Menurut kamu aku harus ngapain? Salah ya kalau aku pergi untuk menghibur diri aku sendiri.
Oke, aku minta maaf karena kemarin di pengadilan aku bikin kamu ngerasa aku.
Nggak pedulin kamu. Ya, aku minta maaf. Aku nggak ada maksud begitu sama sekali.
Ya, sebenarnya kemarin itu. Tuh, kamu minta maaf sama aku tuh nggak tulus tuh nggak? Minta maaf pakai segala.
Ada tapinya, ada alasannya. Enggak, bukan begitu. Makanya kamu dengerin dulu. Suasana di pengadilan kemarin.
Itu chaos banget, Sienna. Andin itu sampai pingsan. Andin lagi, Andin lagi, heran deh aku. Seriously?
Kamu mau bahas itu sekarang? Ya. Oke. Kalau memang kamu mau ngomongin itu sekarang, yuk kita bicara dengan.
Ini penjelasannya yang kurang clear ke kamu atau kamu yang masih berusaha untuk memenangkan Andin sih?
Sienna, nggak mungkin Andin ngomong seperti itu di pengadilan.
Kalau emang dia nggak punya dasar.
Kemarin aku dengar sendiri kata dia, kamu ngomong apa?
Kamu ngatain dia munafik, segala macem.
Kalau emang benar kamu ngomong begitu ke dia, alasannya apa?
Kalau kamu percaya sama Andin, ngapain kamu ke sini buat ngomong sama aku?
Ya kamu urus aja dia sana, kamu percaya sama dia kan?
Justru karena aku pengen masalah ini selesai, aku harus dengar dari dua pihak.
Dari kamu, dari dia.
Dengar dari dua pihak, tapi sekarang kamu mojokin aku.
Tadinya aku pikir.
Kita bisa ngomongin ini baik-baik, tapi kayaknya kamu masih emosi.
Jadi mungkin nanti kita cari waktu lain lagi aja ya.
Pas kamunya udah tenang, udah bisa diajak bicara.
Ya mungkin karena kamu juga baru pulang, butuh istirahat.
Gak apa-apa kalau mau istirahat lagi.
Ini semua tuh gara-gara Andin tau gak?
Sena, gue nggak terima ya.
Lu cancel kerjaan gua.
Dan di sini gue minta tanggung jawab lo.
Karena berbagai riset udah gue lakuin.
Dan itu semua gue lakuin gak murah.
Eh, gimana tadi masakan aku?
Pokoknya masakannya Mbak Andin ya.
Pokoknya Mbak Andin tuh harus sering-sering masak.
Biar Kiki terbebas dari pekerjaan memasak gitu, Mbak.
Ya, bisa-bisanya lo bebas tugas.
Kagak bisa lah, harus masak juga.
Ya kan bentar doang ya kan, Mbak Andin.
Tapi jangan sering-sering ya, nanti kamu nggak kerja dong.
Kalau dia nggak masak disuruh gerbang aja mau ya jaga.
Ampun. Dibawani juga.
Oke, sekarang menurut Suster Mirna.
Masakannya.
Andin itu seperti melepas rasa kangen.
Soalnya kan gue udah lama kagak makan makanan yang tadi gitu kan.
Saya.
Kalau menurut Bu Bos gimana?
Kalau masakannya nggak enak, nggak mungkin jadi mantu saya loh.
Luar biasa, nggak ada tandingannya. Kiki mah nggak ada apa-apa.
Iya.
Udah suruh main, main, main.
Ya coba ada Angga sama Michi ya di sini ya.
Kita bisa undang mereka juga.
Aku sudah ajak mereka ya, nanti mereka mau ikut juga, tapi mereka via Zoom ya.
Mendoakan juga soalnya.
Kita perlu bikin buku yasin gak sih, Mas?
Ini kan pengajian untuk mendoakan Al ya.
Saya rasa sih nggak usah Bu Yasin.
Aku mau ikut doain papa, Ma.
Ah, boleh nggak aku lihat video papa yang dulu?
Boleh, saya boleh banget.
Tapi sebelum itu mama mau tidurin Askara dulu ya.
Dia lagi gak enak badan soalnya.
Nanti biar seger, biar sehat, habisnya bisa main lagi.
Terus mau dimasukin apa lagi?
Anaknya Mama.
Oke, habis ini Miss Kiki bakal nyiapin bahan-bahan buat masakin soto ayam buat putri jelitanya Miss Kiki.
Enggak, nanti dibantuin aja sama Kiki.
Mending Kiki aja gak apa-apa.
mbak adine gakusah masak
Ya udah nanti Kiki temenin Mbak Andin.
Waktunya bobo istirahat biar cepet sembuh.
Gendong mama. Yuk sini nih.

Gendong mama, gendong.
Nah.
nah aku bawa
Ya Allah, sayang.
Kamu sampai demam begini.
Mama gak tega.
Kita ke dokter aja ya.
Gak mau, aku di rumah aja.
Aku di rumah aja.
Mama takut nanti semakin parah, nak.
Lebih baik dicek ke dokter.
Aku cuma butuh istirahat di rumah aja kok.
Ya mungkin aku drop juga.
Karena lagi banyak masalah dari kemarin.
Apalagi soal semalam.
Memangnya ada apa?
Mama sama papa kan gak tahu.
Kalau gue sempet keluar semalam.
Hampir aja gue ngomong yang sebenarnya.
Kau masih mikirin Nino ya?
Cuma lagi ngerasa sedih aja.
Satu-satunya orang yang paling menyedihkan ya Ma di dunia ini.
Tapi emang bener, mah.
Aku diceraiin Nino.
Diperas sama Ricky.
Dihianati.
ada ma temen aku sendiri
Teman.

ada ma temen aku sendiri

Nino deket sama temen aku, Mas, sekarang.
Cepet banget ya move on-nya.
Padahal belum lama loh, Ma, kita resmi bercerai.
Temen aku juga cepet banget move on nya.
Sampai bisa deket sama Nino sekarang.
Kamu nanti mau cerita sama mama, mama siap dengerin ya.
Kamu harus banyak minum biar cepat sehat ya.
Sini, ya, bobo ya, mama mau masak dulu. Mau masak dulu mamanya. Mama masak soto ayam dulu buat kakak ya.
Anaknya siapa sih ini?
Ya udah, mau nemenin mama masak?
Tapi nggak boleh nakal, janji dulu ya.
Ya. Oke, kita masaknya nemenin mama masak ya.
Nemenin mamanya masak ya?
Iya, pinter banget.
Waduh, masih digendong mama.
Iya, nggak bisa lepas dari tadi.
Mamanya padahal lagi masak padahal. Aduh.
Superwoman banget sih Mbak Andin ini.
Udah masak, gendong anak.
Bener-bener istri idaman, wanita idaman.
Oh iya, Mbak Andin nggak ke kantor sama nggak ngajar ke kampus, Mbak?
Maksud Kiki, Kiki bukan.
Maksud buat nyinggung Mbak Andin.
Cuma Kiki itu.
Malah.
Karena kamu ngomongin itu aku jadi keinget kalau kampus itu sempat email aku sih.
Nawarin aku mau balik jadi dosen lagi apa enggak.
Soalnya kan pastikan mahasiswa Mbak Andin tuh di kampus kangen sama dosen yang cerdas ini.
Terus ini juga cuma saran Kiki aja, Mbak.
Kalau Maharatu kan pasti butuh banget sentuhan tangan Mbak Andin.
Coba deh, mumpung sekarang juga lagi ada waktu.
Mungkin dari kemarin karena aku sibuk banget kali ya.
Coba nanti aku cek deh.
Kirain Kiki tadi Mbak Andin mau marahin Kiki.
Eh, bantuin dong.
Kamu liatin ayamnya udah selesai belum direbus?
Oh iya, sebentar.
Mbak Andin enggak.
Sebentar ya, Mbak.
Kamu udah mulai berat ya?
Berat banget kamu sekarang.
Sebenarnya masih ada perasaan bimbang sih tentang orang yang memberikan surat itu.
Siapa ya dia sebenarnya?
Tapi aku nggak boleh mikirin itu.
Hidup terus berjalan.
Dan alhamdulillahnya aku senang karena dipanggil mengajar lagi.
Oh iya, soal chat aku untuk Randy tentang Sienna.
Semoga urusan itu juga cepat selesai.
Karena aku ingin gak mau nambah masalah.
Yuk, kamarnya bobo ya.
Aku tahu sih Sienna masih emosi.
Tapi kayaknya nggak seharusnya juga aku langsung main pergi.
Tapi masalahnya sekarang aku masih bingung.
Di satu sisi, Andin adalah saudara aku.
Tapi di sisi lain, Sienna pacar aku.
Wanita itu senang kalau diperjuangkan.
Aku putar balik deh.
Ya Vel, ada apa?
Maaf, Pak Randy.
Bapak udah lihat video yang beredar di sosial media, Pak?
Videonya Mbak Sienna, Pak.
Jadi dari tim brand mereka udah lihat videonya.
Dan mereka juga menolak kalau Mbak Sienna untuk dijadikan brand ambasador dari Maharatu, Pak.
Video apa sih, Pak?
Pak Randy harus lihat videonya. Sebentar ya, Pak.
Yang baru.
Atau jangan-jangan Bu Andin udah tahu ya soal ini.
Makanya Bu Andin meng-cancel Mbak Sienna sebagai brand ambasador.
Apa Pak Sal udah tahu ya?
Ini saya mau tanya ke Pak Sal, tapi.
Takutnya Pak Sal nggak tahu soal ini.
Nanti malah timbul kesalahpahaman lagi.
Dan kita akan salah juga sih kalau nggak ngasih itu pasal.
Tapi Bu Andin udah tahu kan, Pak?
Ya, yang jelas sih dari tim brand mereka menolak Mbak Sienna untuk dijadikan brand ambassador.
Ya, keputusan kan kembali lagi ke tangannya Bu Andin, Pak.
Vel, tolong kamu kirimin video yang ini ya ke saya.
Untuk saya jadikan bukti.
Iya, baik Pak. Biar saya kirimkan.
Sensitif banget ya.
Ya mengingatkan Mbak Sienna ini kan pacarnya Pak Sal.
Dan Pak Sal untuk saat ini ditunjuk sebagai pimpinan Maharatu.
Iya sih, Pak.
Oh ya Pak, untuk videonya udah saya kirimkan ya Pak.
Kalau gitu saya permisi kembali ke ruangan saya, Pak.
Orang kerjaannya aja batal.
Ya otomatis lo gak jadi psikolog.
Ya tetep lah.
Gue harus minta bayaran itu.
Gua butuh uang itu.
Ya, duduk aja duduk.
Jelasin, jelasin apa ya?
Ini lo benar-benar nggak tahu, Sienna?
Video lu udah tersebar di akun gosip media sosial.
Serius lo gak tahu?
Ambilin yang baru. Ya ampun, Fer.
Fer, ini siapa yang ngerekam?
Terus siapa yang nyebarin?
Mana gue tahu.
Ya bener, gawat.
Beberapa klien kita juga sudah mutusin kontrak sama kita.
Termasuk Maharatu.
Mereka juga masih memikirkan kembali untuk menjadikan kamu sebagai brand ambassadornya.
Hancur gue. Gue ngajarin lo playing.
Kayaknya ini orang kena batunya.
Pak, nanti malam di rumah akan ada pengajian.
Kurang enak badan, lagi agak demam.
Jadi mungkin Elsa nggak ikut.
Ya Pak, aku ngerti mungkin karena cuaca lagi nggak mendukung.
Dan mungkin pasti kecapean lah.
Apalagi kan habis dari.
Pengadilan kan kemarin.
Askara juga. Kan papa tahu sendiri Askara.
Demam kan, tapi untungnya alhamdulillah.
Alhamdulillah kalau sekarang udah nggak demam lagi.
Papa lega dengarnya, Nak.
Kamu sendiri gimana? Kamu sehat kan?
Aku harus selalu sehat sih, Pak, untuk jagain anak-anak.
Tadi aku juga habis selesai masak.
Kamu kuat kok, Nak.
Jaga kesehatan kamu terus.
Iya pak, doain terus ya pak ya.
Dan semuanya akan baik-baik aja nantinya.
Soal surat yang dikasih ke kamu.
Di pengadilan kemarin.
Sal udah lapor ke polisi.
Jadi nanti kalau.
Kamu ke pengadilan lagi.
Kamu kan ada pengawalan dari polisi.
Biar kamu aman. Ya sayang ya.
Iya, Pak. Makasih banyak ya, Pak ya.
Ya udah kalau gitu aku mau.
Ngabarin itu aja, aku mau jagain Askara dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama juga udah selesaiin semua pesanan untuk pengajian.
Nanti malam semua udah beres ya.
Terus kamu udah kasih tahu.
Pak Surya, Bu Sarah.
Kenapa sih? Kamu kok kayaknya hesitant banget.
Kalau mama sebutin Sal, kamu tuh belum cerita.
Masalah antara kamu.
Sienna nuduh aku kalau aku munafik.
Jadi nuduh aku, Ma.
Aku juga nggak tahu kenapa dia.
Jadi orang yang seperti itu.
Gue tuh harus dapetin kontrak itu.
Lo bantuin gue bersihin nama gue.
Dari video di klub semalam.
Ya, gimana caranya?
Apa yang harus diklarifikasi?
Udah jelas kok, semua video lo lagi mabok ada di situ.
Ya mungkin untuk sekarang lo mesti diem dulu.
Tunggu situasi udah adem.
Terus urusan sama gue gimana dong?
Gue gak mau tau ya.
Gue harus tetap minta bayaran ke lo.
Lu minta duit sama Sena. Buat apa?
Dia janjiin gue bayaran yang gede.
Supaya gue acting jadi psikolog.
Buat ngerjain Andin.
Wanita yang bikin dia cemburu.
lo mau ngerti
Sewa orang untuk jadi psikolog palsu.
Dia mau ngerjain Andin.
Tapi untuk apa?
Itu barusan yang gue denger tuh bener.
Yang aku dengar semuanya tadi itu benar.
Kamu bayar orang buat pura-pura jadi psikolog untuk Andin?
Tujuan kamu apa sih, Sienna?
Video yang beredar soal kamu mabuk di klub.
Kita kenal udah lama, ya.
Jadi gue butuh lu jujur sekarang.
Oke, jelasin ke gua, apa yang terjadi?
Gak usah, Fer, biar aku aja yang jelasin.
Aku mau dengar semuanya dari Ferry.
Video mabuk-mabukan, gimana?
Aduh, ini kenapa Sal jadi tahu semuanya sih?
Rasanya mau kabur gue.
Tapi mau ke mana?
Dan udah terlambat juga sih, karena Sal udah tahu.
Ini bener-bener hari paling sial dalam hidup gue.
Ke rumah kamu apa? Karena aku tuh sayang sama kamu, Sienna. Aku peduli sama kamu. Aku
Nyakitin hati aku. Aku pikir apa yang Andin omongin soal kamu selama

Buat jadi psikolog palsu untuk Andin supaya mentalnya makin jatuh dong. Aku mungkin bisa bela kamu untuk kesalahan-kesalahan yang lain, tapi kalau untuk yang ini,
Yang kamu buat kali ini tuh fatal. Ini menyangkut mental orang, kamu tahu nggak? Aku kecewa sih sama kamu. Please, let me. Gue harus gimana lagi nih? Kerjaan banyak yang hilang.